Ini kita pantau situasi di jalur Nagreg, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
2 hari pasca Lebaran masih terlihat ramai lancar.
Kebanyakan kendaraan yang melintas akan pergi ke tempat wisata.
Tapi ada pula yang melakukan balik dari lokasi mudik Lebaran.
Tadi di awal kan kita lihat ya gambar kalau di jalur Nagrek ini masih ramai lancar.
Kondisinya sekarang sudah mulai padat kalau sehari hari ini?
Iya, selamat sore Audrey dan juga saudara.
Untuk Simpang Nagreg tempat saya melaporkan.
Maksud saya Lingkar Nagreg tempat saya melaporkan saat ini memang situasinya sedang hujan, Audrey.
Tapi untuk lalu lintas dari kendaraan-kendaraan baik roda 4 ataupun juga roda 2.
Ramai lancar, tidak ada kemacetan ataupun juga kepadatan dari kendaraan itu sendiri.
Dan juga memang untuk kalaupun ada kepadatan atau kemacetan.
Terjadi ini tidak secara terus menerus begitu ya.
Artinya hanya beberapa menit lalu bisa lancar kembali begitu.
Ada pun untuk data yang kami dapatkan dari Dinas Perhubungan.
Yakni untuk saat ini sudah ada lebih dari 35 ribu kendaraan yang melewati jalur Nagreg.
Baik dari kendaraan-kendaraan yang akan melakukan wisata ke beberapa tempat wisata di beberapa daerah.
Ya, ini mungkin ada di Garut atau mungkin ke Tasikmalaya, ke Banjar ataupun juga Ciamis begitu.
Ataupun juga kendaraan yang memang sudah mulai melakukan perjalanan kembali ke perantauan begitu.
Jadi memang ada dua indikator bahwa, maksud saya ada dua faktor kenapa kendaraan di jalur Nagreg hingga saat ini masih ramai lancar.
Ini karena yang pertama tadi ke tempat wisata, yang kedua memang sudah mulai melakukan perjalanan kembali ke perantauan.
Nah, memang untuk saat ini situasinya ramai lancar.
Adapun nanti kalau misalnya memang harus ada rekayasa lalu lintas, ini dilakukan secara situasional penerapannya.
Karena nanti melihat bagaimana situasi dan kondisinya. Jika memang terjadi macet, ini nanti akan dilakukan rekayasa lalu lintas. Tapi memang
Nah, menurut dari Menteri Perhubungan juga sudah menyebutkan bahwa lebih baik pemudik ini bisa balik ke perantauan ini lebih cepat untuk menghindari kemacetan.
Dan nanti kita akan lihat bagaimana di jalur Nagreg ini, karena hingga saat ini masih terlihat ramai lancar.
Tetapi kalau perbedaannya dari kendaraan-kendaraan yang sebelumnya adalah kalau kendaraan mudik kemarin saya sempat lihat untuk mobil ini ada bak-bak yang berisi barang-barang.
Belum terlihat adanya hal yang sama untuk kembali ke perantauan.
Kondisi di jalur Nagreg masih lancar, mungkin ini juga waktu yang terbaik ya buat Anda yang ingin melakukan perjalanan balik menuju ke Jabodetabek melalui Nagreg.